Keberuntungan banget, satu kebanggaan kan.
Gunting kepala presiden nomor 1 di Indonesia kan.
Rasa deg-degan, rasa gemeter kayak kaget juga ada kan.
Cuma gimana lagi kan, kita harus profesional untuk kerja.
Siap untuk menyukur Pak Jokowi kan.
Sehari setelah Presiden mampir,
Kaesang putra bungsu presiden ikut memotong rambut di tempat ini.
Pengelola barbershop mengaku antusias.
Karena tempat pangkas rambut miliknya laris,
Setelah disambangi keluarga presiden.
Kaesang mungkin ini perdananya sih.
Sebetulnya sih.
Pertama kan Bapak Jokowi.
Setelah itu Kaesang juga mungkin.
Dia pernah bicara kalau emang Bapak guntingannya di sini bagus.
Besok-besok pasti datang ke sini lagi.
Ternyata benar, besoknya dia langsung datang ke sini.
pada saat rambutnya mulai air surga makin nilai surga ke
ini kan menurut ayah pun
jadi makin usia juga pertama kali ke empat